Diduga karena ugal-ugalan, sebuah bus pariwisata rombongan pelajar dan artis asal Jakarta ringsek setelah terlibat kecelakaan dengan truk di jalur Pantura Banyuglugur, Situbondo.
Sementara 6 penumpang luka-luka dalam kecelakaan minibus yang masuk jurang di kawasan Pacet, Mojokerto.
Bus pariwisata tujuan Jakarta Bali ini mengalami ringsek usai bertabrakan dengan dump truck di jalur Pantura Banyuglugur, Situbondo.
Akibat kecelakaan ini, sopir bus terjepit dan seluruh penumpangnya mengalami syok.
Meski tidak ada korban jiwa, tiga orang yakni satu penumpang, sopir bus dan sopir truk harus dilarikan ke rumah sakit akibat luka serius.
seluruh penumpang yang sebagiannya berada di dalam perjalanan tersebut
Asal Cikini, Jakarta, dan seorang artis film bernama Lestari harus ditampung sementara di rumah warga.
Rata-rata penumpang bus mengalami lebam dan syok akibat goncangan.
Diduga akibat mengendarai dalam kecepatan tinggi, sopir bus hilang kendali dan bertabrakan dengan dump truck di tikungan Banyu Gluyur.
Setelah ditampung di rumah warga, para penumpang dipindahkan ke bus.
perpindahan berikutnya penumpang bus tersebut berada di dalam perjalanan tersebut
Sempat menjadi perhatian warga karena adanya artis ibu kota.
Di Mojokerto, sebuah minibus masuk jurang di jalan turunan tajam Desa Pacet Selatan Kamis sore.
Akibatnya, 6 penumpang asal Sidoarjo mengalami luka-luka.
Warga bersama tim relawan pengatur lalu lintas langsung mengevakuasi penumpang.
Dan melarikannya ke Rumah Sakit Sumber Gelagah, Mojokerto.
Kecelakaan tunggal ini diduga akibat rem minibus mengalami blong.
Saat melintasi turunan tajam.